Tapi yang kita lihat ada konsistensi.
Pernyataan dari publik, sikap dari publik.
Sekarang ketika kita uji dengan isu perpanjangan jabatan
Dan saya percaya Pak Jokowi orang yang sangat percaya.
Dengan lembaga survei dan memperhatikan.
Apa yang menjadi aspirasi publik.
Dalam mengambil keputusan, apalagi terkait dengan isu yang sangat sensitif.
Pak Prabowo salah satu calon presiden yang tinggi elektabilitasnya.
Minimal ada selalu di angka tiga besar.
Peringkat tiga besar.
Kita pasangkan dengan Joko Widodo.
Harusnya dianggap kemudian bisa menarik.
Buat sebagian pemilih Jokowi yang masih fanatik.
Tanpa peduli tentang batasan dari konstitusi.
Kasarnya kalau mau dianalogikan.
Dan kita bedah lebih lanjut menjadi sebuah pasangan.
Mungkin menurut saya kemungkinan besar akan kalah.